Kelapa, kelapa. Ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Siapa yang mau makan? Gantian.
Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya. Ya, terima kasih.
Wah, saya datang tepat waktu.
Kita berempat, Kang.
Kenapa? Takut nggak kebagian?
Kuahnya ditambahin. Sampai banjir.
Ya jangan sampai banjir juga.
Pakai apa lagi? Rendang.
Barusan Sukanta pergi lagi. Katanya mau meeting. Benar. Meeting apa?

Saya jadi kepikiran sama omongan Kang Gobang.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik, tempat yang lebih baik.
Kamu harus cepat cepat keluar dari sini.
Kerjaan yang lebih baik banyak. Tempat yang lebih baik juga banyak.
Tapi bukan buat kita.
Kita sebelum kerja seperti sekarang, kan udah nyari kerja yang lain.
Kita sebelum datang ke sini, udah coba datang ke tempat lain.
Hasil nggak ada.
Terima kasih, Teh.
Beneran Teteh mau nganterin aku?
Iya, sekalian ketemu sama Kang Cecep.
Itu rendangnya ada yang mau?
Sikat aja, Kang.
Yuk, gantian.

Siapa yang mau makan?
Dulu Teteh ke pabrik kicimpring setiap hari seperti aku sekarang.
Gak setiap hari, tapi sering.
Terus sempat gak bantuin Kang Mus lagi?
Iya, aku pindah ke Jakarta, mau cari pengalaman baru.
Terus kenapa balik lagi ke Bandung?
Kayaknya lebih enak tinggal di Bandung.
Dulu waktu Teteh bantuin Kang Mus ngurus marketing sama promosi kicimpring.
Yang pegang pabrik masih Kang Ujang ya?
Kang Ujang kenapa keluar?
Aku takut salah jawab, mending kamu tanya sendiri aja sama Kang Ujang.
Gak berani ah.
Mungkin masih istirahat.
Motor Kang Cecep nggak ada.
Kalau gitu aku nggak jadi turun.
gak merupakanng
Sebentar, aku tanya dulu sama Kang.
Kang.
Cecep pergi.
pokoknya kang bisa dapat untukanson
Iya, Kang.
Caca pergi sama Kang Ujang sama Kang Murad.
Terima kasih, Kang.
Orang-orang yang saya bayar akan segera membuat revenge.
Pantau terus bekas anak buah kalian yang masih menarik iuran ke pedagang kaki lima di wilayah saya.
Singkirkan dan siapkan pengganti mereka.
Orang-orang yang dia bayar akan segera membuat reven.
Dari kemarin Bang Edi bilang soal repen.
Kamu udah tahu artinya belum?
Kenapa gak nanya?
Pokoknya, kata Bang Edi, pantau terus bekas anak buah kita yang masih narik iuran ke pedagang kaki lima di wilayah Bang Edi.
Singkirkan dan siapkan pengganti mereka.
benar bang eddy
bapak tobe balik lagi
oh you like uran
jangan berizin kekasih
terima kasih kepada brama bavali
ini.